Saya mau laporan, Pak.
Tadi saya menjaga ketat rumah Vera.
Terus ada orang yang menanyakan.
Sebuah alamat ke saya.
Saya dipukul dari belakang.
Saya pingsan dan tidak sadarkan diri.
Kamu lihat pelakunya?
Saya tidak lihat, Pak.
Terus sekarang Vera gimana?
Tadi saya masuk ke dalam dan tanya ke ibu.
Kamu minta maaf terlebih dahulu ke istri kamu.
Kan, ya.
tapi memang tidak pakai menunggu di sini juga kak
Udah boleh ya?
tidak ada sana
Din.
Jadi kamu udah sadar.
Ya, kamu minta maaf sama saya berarti kamu sadar kalau kamu salah.
Aku cuma niat bantu doang, Mas.
Emang salah banget di mata kamu ya?
Aku cuma gak mau kamu tuh beban sendirian, Mas, makanya aku bantu.
Kalau misalkan kamu gak suka, aku bantu bilang, ngomong.
Kenapa jadi malah marah lagi?
Ya kamu juga.
Saya itu senang kalau kamu tuh sadar.
Aku cuma niatnya mau ngebantu aja supaya kamu tuh gak marah-marah, kamu gak stres sendirian.
Karena kalau misalkan kamu marah-marah, kamu juga limpahin ke orang lain, Mas, ke orang terdekat kamu.
Iya, saya tahu saya salah. Saya tahu.
Tapi saya nggak akan kayak begitu kalau kamu lebih peka sama situasi.
Lebih bisa berpikir panjang.
Lagi pula aku juga udah batalin permintaan.
Aku ke Om Irfan juga.
Bagus. Tapi mudah-mudahan Om Irfan belum nyuruh orang buat cari tahu ya.
Kalau misalkan udah suruh orang buat cari tahu kan, ya sama aja.
Semuanya bakal bocor di luaran.
Jadi kalau udah bocor, naik beritanya, mama baca berita lagi, mama stres lagi.
Terlambat lagi semuanya.
Terus percuma gitu.
Aku minta maaf sama kamu. Aku udah batalin permintaan aku ke Om Irfan. Udah telat semuanya.
aku mau kemana
Mau ke mana?
Marah lagi, ngambek lagi.
Baru maaf-maafan.
Kamu bisa gak sih?
Kalau misalkan saya lagi marah.
Itu nggak usah ngambek.
Itu mikir dulu.
Jangan apa-apa pengen dimengerti.
Sekali-sekali ngertiin perasaan orang.
Makanya lebih baik aku keluar aja dulu sebentar. Udah.
akhirnya rambutnya keku kepala dibunuh

Saya capek, saya mau istirahat. Ya istirahat ya.
Udah, kamu istirahat di sini aja.
Terus kamu mau tidur di mana?
Di kamar kamu yang lama, yang kecil.
Aku di kamar Rena.
Gak usah kekanak-kanakan ya.
Udah istirahat di sini.
Daripada di sini nanti kita debatin lagi, Mas.
Kita dalam kondisi yang kayak gini, Mas.
Ya kita relaxin dulu.
Jangan dalam kondisi.
mendingan kita dinginkan dulu suasana
kalau misalnya udah membaik
tunggu kamar reina dulu ya

Ini.
kuatkan iman kami
Tali pernikahan kami.
Agar kami selalu terikat satu sama lain.
Sama-sama kuat dalam menghadapi setiap kerikil yang ada di dalam rumah tangga ini.
Udah, saya pulang dulu ya.
Besok saya jemput kamu.
Pokoknya jangan sampai berangkat sebelum saya datang sini.
Aku nggak tahu sih, Mas, tapi setelah aku pikir-pikir.
Kayaknya aku harus berterima kasih deh sama seseorang.
Sama perempuan mana pun.
Yang udah ngelepasin kamu.

Aku jadi punya.

Yaudah, saya pamit dulu ya.
Mukanya malah sedih.

sampai jumpa di video selanjutnya
Saya mau laporan, Pak.
Tadi saya menjaga ketat rumah Vera.
Terus ada orang yang menanyakan.
Sebuah alamat ke saya.
Saya dipukul dari belakang.
Saya pingsan dan tidak sadarkan diri.
Kamu lihat pelakunya nggak?
Saya tidak lihat, Pak.
Terus sekarang Vera gimana?
Tadi saya masuk ke dalam dan tanya ke ibunya.